Apakah Anda salah satu pecinta jengkol?
Atau belum pernah mencobanya sama sekali?
Kalau belum, sama seperti saya.
Hari ini saya akan mengajak Anda untuk mencicipi berbagai olahan menu jengkol.
Yang katanya ada khasiatnya, ada efek sampingnya juga.
Biar gak penasaran bagaimana jengkol untuk kesehatan,
Kita akan tanya-tanya ahli gizi terlebih dahulu.
Nah, asam yang ada pada jengkol ini
Kalau kita konsumsi dan pada saat itu tubuh kita juga dalam kondisi asam.
Maka asam ini bisa mengkristal.
Dan jumlah asam ini juga sangat ditentukan oleh jenis jengkolnya.
Jadi jengkol yang lebih muda itu kandungan asamnya sangat tinggi gitu.
Nah, kalau dia tinggi dalam tubuh kita, dia mengkristal.
Lalu kristalnya ini bisa saja nanti membuat iritasi pada sekitar ginjal kita.
Jengkol bisa berdampak buruk pada kesehatan.
Bila cara pengolahannya tidak tepat dan dikonsumsi dalam jumlah berlebihan.
Kali ini saya akan mengajak Anda mencicipi jengkol.
Yang cara pengolahannya direndam atau direbus dalam waktu lama.
Sehingga tidak tercium aroma jengkolnya.
Saya menyambangi warung jengkol di bilangan Rawamangun, Jakarta Timur.
Kata pemiliknya, sajian favorit di sini adalah jengkol balado dan jengkol rendang.
Selain jengkol, saya juga mencicipi menu lainnya yang ada di sini.
Jengkolnya sama ikan, perpaduan yang pas, tambah kaya.
Jadi gak kecium sama sekali bau jengkol, tetapi setelah dimakan itu ada rasa jengkolnya.
Nah, buat netralisirnya, di sini ada gelato strawberry sama susu.
Jadi buat menghilangkan rasa jengkol yang ada di mulut.
Aroma jengkol tidak tercium sama sekali di tempat ini.
Harga makanan di sini antara Rp25.000 sampai Rp80.000.
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.